Istri vokalis grup band Seventeen, Riefian Fajarsyah, Dylan Sahara terkonfirmasi menjadi korban meninggal dunia dalam bencana tsunami Selat Sunda.
Rivian Fajarsyah atau akrab disapa Ivan sebelumnya terlihat mendatangi RSUD Berkah Pandeglang pada Senin siang berbarengan dengan puluhan orang yang bertujuan yang sama untuk mencari kepastian sanak keluarganya.
Istri Ivan, Dilan Sahara, akhirnya teridentifikasi sebagai salah satu korban meninggal dunia.
Jenazah Dilan telah diambil pihak keluarga pada Senin pada pukul 8 malam.
Dilan Sahara menjadi korban saat mendampingi Ivan tampil di Tanjung Lesung ketika tsunami menghantam.